Informasi selanjutnya, sebuah rumah mewah di Pulo Gadung, Jakarta Timur pada Kamis malam terbakar, Saudara.
Rumah ini juga dijadikan gudang penyimpanan barang penjualan online.
Api berkobar dari dapur sebuah rumah di Jalan Kayu Putih Tengah 4, Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Penghuni rumah berusaha menyelamatkan barang dari amukan si jago merah.
Kebakaran ini mengejutkan warga yang pada saat kejadian tengah tertidur.
Salah seorang penghuni rumah bahkan syok melihat tempat tinggalnya terbakar.
Ia terpaksa dibawa ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan medis.
Mobil pemadam dikerahkan ke lokasi untuk memadamkan api.
Kebakaran baru dapat teratasi dalam 1 jam.
Ruangan yang sempit akibat banyaknya barang-barang bertumpuk di dalam rumah sempat menyulitkan petugas.
Diduga kebakaran dipicu adanya korsleting di dapur.
Mungkin karena itu banyak barang-barang elektronik yang memang ruangannya juga gudangnya sempit, penuh dengan bahan-bahan yang mudah.